Pusat grosir baju seragam sekolah di kios Gelora Ajibarang Banyumas, Jawa Tengah diburu.
Warga. Sejak uji coba pembelajaran tatap muka dibuka, permintaan baju seragam meningkat hingga 50.
3. Saya sebagai orang tua ya ingin anak-anak ini bisa sekolah lagi, keadaan normal lagi lah seperti.
Dulu. Sebagai ibu rumah tangga kan banyak sekali yang harus dikerjakan, nggak cuma harus.
Ngurusi kegiatan anak, pekerjaan rumah, saya juga pedagang juga iya, jualan gitu. Ya agak repot lah. Artinya Salah satu pemilik toko di
Irwanto menyatakan sebelumnya ia hanya menjual 400 pasang pakaian saja. Kini ia bisa menjual
Hingga 800 pasang pakaian. Ada pandemi itu sangat sangat sangat berpengaruh, bahkan kami.
Total lah, sangat total, sangat sepi. Tapi alhamdulillah setelah Banyumas itu sudah diturunkan dari level.
Ke level 3. Di sini mulai hari ini ada peningkatan dan Rata-rata satu pasang seragam dijual seharga 80.
Rupiah hingga Rp120.000. Jelang uji coba PTM, sejumlah orang tua murid yang bersekolah
Di SMP 54 Surabaya malah dibuat kesal akibat harga seragam. Bagaimana tidak?
Paket seragam sekolah berisi 4 pasang seragam dijual seharga
Rinci, harga satu pasang seragam bisa mencapai Rp350.000.
Nggak punya uang. Iya, ada. Ya keponakan saya sendiri itu.
Sementara itu, Kepala Sekolah SMP.
Negeri 54 Surabaya menegaskan.
Tidak ada kewajiban dan pemaksaan.
Bagi orang tua wali murid untuk membeli.
Seragam di sekolah.
Untuk sekarang ini saya hentikan, Pak.
Sesuai arahan dari Bapak Dinas.
Jadi semua koperasi itu berhenti.
Oleh Pak Wali dan.
Bapak Kepala Dinas dengan.
Mereka-mereka yang berkompeten.
Jadi sementara ini.
Ditutup seperti itu.
Yang terdaftar di SMP Negeri 54 Surabaya.
Masuk dalam kategori masyarakat berpenghasilan rendah.
Karena ada yang protes dan menjadi
Polemik penjualan seragam melalui
Koperasi sekolah ini dihentikan oleh.
Dinas Pendidikan Surabaya.
Kasus seragam sekolah mahal juga sempat diadukan.
Wali murid dari sejumlah SMP negeri.
Surabaya ke anggota DPRD.
Kota Surabaya. Tim Liputan.